Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan
Pemerintah tetap optimistis bisa lebih cepat untuk membuka perbatasan internasional.
Dampaknya wisatawan internasional bisa kembali berkunjung ke Indonesia pada bulan Juni ataupun Juli mendatang.
Pemerintah ingin sesegera mungkin membuka pintu Indonesia bagi turis internasional.
Menparekraf Sandiaga Uno mengatakan turis asing ditargetkan akan bisa masuk dan berwisata dengan bebas di Indonesia pada bulan Juni atau Juli mendatang.
Agar target tersebut bisa tercapai, saat ini Indonesia mengetatkan kedatangan wisatawan internasional, khususnya dari India.
Apalagi sejak varian baru Corona India dinyatakan masuk Indonesia.
Selain itu ada pelarangan mudik mulai dari 6 hingga 17 Mei mendatang.
Semua langkah ini diambil untuk mengurangi penyebaran virus corona sehingga border internasional bisa dibuka.
Sebelumnya target tersebut juga sempat diucapkan Presiden Joko Widodo.
Kala meninjau vaksinasi bagi pelaku usaha pariwisata Bali pada bulan Maret lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.